Menabung selama 27 tahun, seorang pedagang tahu keliling di Sukabumi akan berangkat ke Tanah Suci pada musim haji tahun ini.
Ia bisa mewujudkan mimpinya setelah menabung 10 hingga 30 ribu rupiah setiap hari hasil dari berjualan tahu.
Jika tahunya tidak habis, ia memberikan dagangannya ke para santri di sebuah pesantren dekat rumahnya.
Setiap hari Dedi Sumantri, 63 tahun, warga Kampung Selawi, Kecamatan Cisaat, Kabupaten Sukabumi ini berkeliling untuk menjajakan tahunya.
Uang hasil penjualan tahunya setiap hari ia sisihkan untuk ditabung sebesar 10 hingga 30 ribu rupiah.
Ia menabung demi mewujudkan mimpinya berangkat ke Tanah Suci menunaikan ibadah haji.
Selama 27 tahun, dirinya selalu konsisten menabung.
Saat tahu dagangannya tidak habis, duda beranak satu ini sering memberikan tahunya ke para santri di sebuah pesantren dekat rumahnya.
Di tahun 2012, Dedi mendaftarkan haji karena tabungannya sudah mencapai 25 juta rupiah.
Dan akhirnya, 22 Agustus nanti, ia akan menunaikan ibadah haji bersama dengan calon haji lain dari Sukabumi.
duda beranak satu ini sering memberikan tahunya ke tanah suci menunaikan ibadah haji bersama dengan calon haji lain dari sukabumi